Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.
Mengawali hari dengan menikmati minum teh kewer beraroma kopi yang menjadi minuman khas desa.
Wisata Saung Ciburial ini membuat saya seolah diajak pulang kampung.
Dengan segala kebersahajaannya. Nah, desa wisata yang terletak di ketinggian 1000 meter di atas permukaan
Laut ini juga memiliki sejumlah potensi wisata yang wajib untuk saya jelajahi.
Desa wisata Saung Ciburial terletak di Kecamatan Samarang, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Untuk menuju
Ke desa wisata yang berada di kawasan dataran tinggi ini dibutuhkan waktu hanya 30 menit.
Mengendarai mobil dari kota Garut atau menempuh
Jam perjalanan dari Jakarta yang berjarak 201 km. Ada sejumlah fasilitas penginapan yang
Disediakan pengelola bagi wisatawan mulai dari saung dengan 4 hingga 5 kamar yang dibanderol.
Mulai dari 2 hingga 3 juta per malam. Semua fasilitas ini menerapkan protokol kesehatan.
Secara ketat dan rutin dibersihkan untuk memberikan kenyamanan bagi pengunjung. Pengelolaan penginapan.
Pun dikelola sesuai dengan standar yang diajarkan dalam pelatihan yang diterima warga.
Sehingga pelayanan yang diterima tamu terasa prima. Akses internet bagi pengunjung pun kini
Telah tersedia dengan layanan internet gratis yang diberikan Kementerian Pariwisata.
Sejumlah kegiatan perekonomian kreatif yang dijalankan warga menjadi potensi wisata edukasi yang
Dikembangkan pengelola desa wisata Saung Ciburial.
Proses pengolahan akar wangi menarik perhatian saya.
Akar wangi merupakan bahan utama pembuatan parfum.
Dan hanya tumbuh subur di Garut, Haiti, serta Jamaika.
Kain tenun akar wangi dikerjakan secara tradisional oleh kelompok ibu-ibu.
Yang mengubahnya menjadi peci, taplak meja, hingga sajadah.
Pengrajin kain tenun Akar Wangi membutuhkan waktu 3 hari.
Untuk bisa menghasilkan 1 meter kain estetik yang dijual Rp80.000 per meter.
Inilah kain tenun akar wangi yang menjadi sangat istimewa.
Karena sudah diekspor bahkan hingga ke benua Amerika dan Eropa.
Yang membuatnya menjadi lebih istimewa adalah wewangian khas.
Dari akar wangi ini bisa sekaligus mengusir nyamuk.
Pembuatan angleng ketan hideng menjadi kegiatan wisata edukasi kedua yang saya ikuti.
Dibanderol dengan harga yang cukup terjangkau, Rp27.000 saja per kilogram.
Namun, kuliner warisan leluhur yang telah berkembang.
Sejak ratusan tahun lalu ini.
Menyimpan potensi ekonomi yang besar bagi warga.
Bayangkan saja, dalam sehari produsen angling ketan hideng.
Biasa memproduksi hingga 70 kg angleng.
Untuk melayani pesanan yang datang dari berbagai pihak.
Omset produsen angleng pun bisa melonjak hingga puluhan juta rupiah per bulan.
Selain tenun akar wangi dan angleng ketan hideng,
Desa Wisata Saung Ciburial.
Memiliki produk ekonomi kreatif lain yang sangat cocok.
Untuk dijadikan oleh-oleh bagi keluarga tercinta.
Di antaranya teh kewer, kopi puncak parabon, dodol walu, rangginang,
Hingga lukisan di atas kain tenun akar wangi.
Keberadaan beragam potensi ekonomi kreatif ini.
Membuat saya semakin bangga buatan Indonesia.
Apalagi kegiatan ini juga membuka peluang usaha.
Dan menyerap banyak tenaga kerja dari warga lokal.
Untuk memperluas penjualan produk.
Buatan warganya, pengelola desa wisata Saung Ciburial pun memanfaatkan media sosial.
Selain melakukan penjualan secara langsung kepada pengunjung.
Makanya jangan sampai lupa beli kreatif lokal Desa Saung Ciburial saat berkunjung ke sini ya.
Ketika kita mulai merintis ke arah desa wisata.
Secara otomatis mereka mulai mengembangkan kegiatan-kegiatan ekonomi.
Desa wisata ini bisa kita katakan merupakan pintu gerbang.
Sehingga semua kegiatan-kegiatan tersebut bisa terakomodir.
Baik itu untuk segi pemasaran maupun promosinya.
Selain kita juga dibantu dengan promosi yang sifatnya digital.
Di mana kalau sekarang kan kita sudah lebih ke arah online.
Itu yang kita coba rintis saat ini.
Keseruan beternak domba Garut menjadi kegiatan.
Perekonomian kreatif warga yang turut dikembangkan pengelola Desa Wisata Saung Ciburial.
Sebagai potensi utama untuk menarik minat wisatawan datang.
Di sini pengunjung bisa turut serta memandikan, memberi pakan,
Mengolahragakan domba, hingga menyaksikan atraksi ketangkasan domba Garut.
Sebagai bentuk pelestarian budaya.
Dibanderol dengan harga jual yang cukup fantastis.
Mulai puluhan hingga ratusan.

Tak heran, perawatan domba-domba ini memang dilakukan secara seksama.
Satu lagi aktivitas wisata edukasi yang mesti diikuti saat berada di Desa Saung Ciburial.
Yaitu menyaksikan para pandai besi atau perajin besi tengah bekerja di Gosali.
Dalam sehari, para pandai besi ini bisa menghasilkan maksimal 20 alat pertanian.
Mulai dari pacul, golok, parang, parit, hingga

Perajin besi merupakan profesi turun-temurun yang kini sudah mulai jarang ditemui.
Di Desa Saung Ciburial saja, kini hanya tersisa dua kelompok pandai besi.
Yang masih aktif bekerja setiap harinya.
Dengan upah mulai dari 150 hingga 250 ribu rupiah perharinya.
Daya tarik wisata alam dan buatan kreatif seperti aktivitas edukasi peternakan domba Garut.
Gosali, hingga pengolahan akar wangi.
yang ada di desa wisata saung ciburial

Bahkan menarik perhatian Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Dalam kunjungannya pada Oktober 2021 silam,
Menteri Pariwisata menyebut.
Kegiatan wisata yang diselenggarakan warga memiliki daya tarik potensial.
Untuk terus dikembangkan dan dipromosikan.
Ini adalah.
ini adalah bagian dari tatanan ekonomi baru pariwisata era kekinian

yang bersifat membuka peluang usaha dan keuntungan
Lapangan kerja. UMKM.
Terberdayakan, digitalisasi kita utamakan.
Segudang aktivitas wisata yang ditawarkan.
Serta kesederhanaan ala pedesaan dari desa yang berhasil meraih posisi 50 besar Anugerah Desa Wisata Indonesia.
2021 ini.
Membuat saya begitu terpesona.
Ingin tahu lebih banyak destinasi wisata lain yang dimiliki Indonesia?
Ayo cari tahu melalui website Indonesia.

ayo cari tahu melalui website www indonesia travel
Jaleleja.

ayo cari tahu melalui website www indonesia travel

Kaulinan Barudak Lembur atau Kabarulem yang merupakan upaya melestarikan tradisi.
Permainan anak-anak zaman dahulu menjadi pertunjukan yang hanya dimiliki desa wisata.
Saung Ciburial. Dalam pertunjukan Kabarule, pengunjung justru diajak ikut terlibat dalam
Berbagai permainan tradisional yang ditampilkan. Salah satunya seperti yang saya lakukan saat ini.
Ikut bermain perepet jengkol atau jaleleja bersama anak-anak desa. Keseruan bermain ini pun
Menjadi akhir perjalanan saya di Desa Wisata Saung Ciburial, Garut, Jawa Barat.
Kesempatan mengikuti permainan.
Pelepet jengkol dalam sesi permainan Kabarulem ini menjadi penutup perjalanan saya di desa wisata.
Saung Ciburial. Jangan lupa untuk berwisata di Indonesia aja karena memang potensi wisatanya
Sangat beragam. Tetap jaga protokol kesehatan di mana pun Anda berada.
Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.